Ibu kenapa nggak mau ketemu sama Karina?
Sebaiknya ibu nggak usah ketemu sama Karina lagi, Van.
Ibu takut Karina pasti akan ingat Doni kalau ketemu sama ibu.
Lagian ibu gak enak sama kamu.
Karina tuh di rumah sakit ini udah 6 bulan.
Pasti biaya rumah sakit kan mahal.
Nggak apa-apa, Bu.
Aku masih sanggup.
Van, lebih baik nanti kalau Karina udah sehat.
Biar pekerjaan kamu gak terganggu.
Dan kamu bisa merawat Karina di rumah.
Ibu titip Karina ya, Van.
kau nei ang trouble tuh
wanita kan itu rumahku
uhm habis sama dia

nam jake payer

mungkin sudah mendapat duit ya aku
agsn helena hai selamat malam

Kok dia udah lama banget gak jengukin aku?
Kata ibu, dia belum bisa ketemu sama kamu.
Kalau kamu benar-benar siap dan ikhlas melepas Doni.
Dia gak mau kamu terus terusan sedih.
Kalau ngeliat ibu, kamu teringat sama dulu.
Kok tega banget sih ibu.
Bagaimana dia bisa nyuruh aku nikah sama kamu, Mas?
Sementara dia tahu kalau di hati aku cuma ada Mas Doni.
Setiap hari, setiap aku bernafas, aku cuma mikirin Mas Doni, Mas Doni, dan Mas Doni.
Aku tahu aku gak maksa kamu untuk mencintai aku.
Aku cuma pengen ngerawat kamu.
Selama Doni nggak ada.
Aku juga gak bisa ngerawat kamu, ngejagain kamu kalau kita nggak nikah.
Yang ada nanti tetangga malah mengkucingkan kita.
Kamu belum siap. Bagaimana saksi? Sah? Barakallahu.
Allahu wa baraka alaika wa jama'a bainama fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Mangga kan kalau hujan licin.
Mungkin saya dulu ahli manjat pohon, Pak.
Saya aja yang nggak inget.
Pokoknya selama saya di sini saya mau coba semua hal yang belum pernah saya lakuin.
Kamu kenapa, Nak?
Kamu menyebut nama seseorang.
Berarti kamu sudah bisa mengingat namamu.
Saya dari Jakarta, Pak.
Saya mau ketemu keluarga saya, Pak.
Saya ingat sekarang, Pak.
Alhamdulillah, saya ingat sekarang. Sorry.
Tidur ya.
Mas tidur di sini aja ya.
Aku ini kan istrinya Mas.
Dan aku mau jadi yang terbaik.
ya allah kamu nak
Ya Allah.
Ini kamu, Doni. Iya, Bu. Ya Allah, kamu. Iya, Bu, ini Doni, anak ibu. Alhamdulillah, ya Allah. Terima kasih ya Allah, ternyata kamu masih hidup, nak.
Doni juga nggak tahu, Bu, apa yang terjadi, Bu.
Waktu itu Doni berangkat tugas.
Tahu-tahu Doni terbangun.
Doni udah ada di rumah seorang petani, Bu.
Namanya Pak Jayadi yang nolongin Doni, Bu.
Katanya Doni kecelakaan.
Mobil kamu katanya masuk jurang dan terbakar, nak.
Enggak, Bu, Doni nggak tewas.
Doni selamat, Bu.
Tapi waktu itu Doni hilang ingatan, Bu.
Pak Jaya nggak tahu identitas Doni, Bu.
Yang penting sekarang kita bisa berkumpul kembali.
Doni kangen banget sama dia.
Bu, Ibu kenapa diam?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.